Lansia merupakan kelompok sasaran vaksinasi COVID-19 tahap 2 yang diprioritaskan pemerintah.
Data Satgas COVID-19 Jawa Barat mencatat terdapat lebih dari 4,4 juta warga lansia sebagai target vaksin.
Namun kenyataannya, warga lansia di Jabar yang sudah divaksin hingga 19 April lalu baru mencapai 6%.
Dari 27 kabupaten dan kota yang ada di Jawa Barat, 5 daerah yang target vaksinasi lansianya memiliki jumlah terendah adalah Majalengka,
Purwakarta, Tasikmalaya, Banjar, dan Subang.
Warga lansia yang berada di kawasan itu kebanyakan baru mendapatkan informasinya saja.
kalau secara resmi belum cuma baca baca berita
Resmi mah belum teh, cuman baca-baca berita gitu. Gitu ya. Sudah ikut vaksin atau belum, Pak?
Belum. Kalau prosesnya dari pemerintah sudah ada apa aja Pak yang datang?
Baru kemarin ada pendataan.
Abah sudah divaksin belum? Belum. Kenapa belum divaksin, Bah?
Nggak tahu. Sudah ada pendataan ke rumah belum? Belum.
Mbak udah dilakukan vaksin belum, Mbak?
takut ini takut banyak diberita berita banyak itulah banyak yang nambah jadi penyakit jadi beban
Di berita-berita.
Kenapa Pak belum divaksin? Belum ada.
Pendataan untuk wilayah saya.
Evaluasi Satgas COVID-19 Jawa Barat mengenai rendahnya target vaksinasi lansia di Jabar.
Di antaranya karena keterbatasan mobilitas.
Pendaftaran daring yang sulit diakses para lansia.
Dan ada juga karena kurangnya informasi.
Vaksinasi lansia yang ditargetkan selesai di akhir Juni.
Akan sulit tercapai jika tak ada akselerasi.
Kita menghimbau kepada kepala daerah ya, kepala daerah, kepada bupati wali kota.
Supaya sebetulnya kepala-kepala desa misalnya dia bisa proaktif gitu memfasilitasi orang tua ini.
Untuk datang ke fasilitas kesehatan untuk dilakukan vaksinasi.
Jika dilihat dari jumlah,
Kota Bandung menjadi daerah dengan vaksinasi lansia terbanyak di Jawa Barat.
Dengan jumlah 69 ribu lebih lansia.
Namun jika dilihat dari presentase,
Maka Kota Bogor memiliki presentase vaksinasi lansia terbanyak.
Yaitu 30%.
Dari total 27 kabupaten kota di Jawa Barat,
Hanya 4 daerah saja yang presentase vaksinasinya di atas 10%.
Tim Liputan CNN Indonesia.